Kita mau menanyakan masalah korban kecelakaan.
Apa kalian keluarga Pak Arta dan Pak Darman?
Maaf, yang dapat diselamatkan korban hanya satu orang.
Dan sekarang kondisinya dalam keadaan koma.
Habis pikir saya. Ya, aku tahu kalau kita buru-buru. Ya, pelan-pelan aja lah. Oke. Tuh, remnya belum.
Jawab. Iya betul. Iya betul. Gara-gara kamu teman-teman kami meninggal. Iya betul. Udah, kita dobrak, kita dobrak.
Sih malam-malam ribut, ganggu banget.
Pada tahu nggak sih ini jam berapa?
Woi, keluar woi.
Keluar.
Mana Pak Arta? Dia harus bertanggung jawab, Pak.
Sebenarnya ada apa sih mereka ribut-ribut datang ke sini?

Malem lagi, ganggu banget kan?
Papa juga gak angkat lagi teleponnya.
Lebih baik kamu turun di sini.
Kompori mereka semua.
masih dia pak harta
Jauh.
Parta. Parta keluar.
Yang kecil teriaknya.
Minggir dulu. Jangan saya.
Kita tidak akan pergi sebelum Pak Arta bertanggung jawab.
Kasih dia kesempatan ke Pak Arta.
Supaya dia jelasin urusan kita.
Sebaiknya kita tahan dia.
Sebagai jaminan agar Pak Arta keluar.
Sebelum Pak Arta bertanggung jawab.
Tenang aja dulu.
Biarkan dia ngomong sama kakak iparnya.
Kita nggak butuh kekerasan.
Kita yang dituntut.
Jadi, biarkan dia masuk dan bicara dengan Pak Arta.
Aku takut papa kenapa-napa.
Kenapa nggak diangkat?
Siapa tahu penting.
Nanti telepon lagi ya.
Ini anak gimana sih keadaan lagi begini malah dimatiin lagi teleponnya.
farta keluar woy farta
Aduh, ini orang dipanggil nggak ada yang nyaut.
Sih orang di luar rame-rame begitu lagi pada demo ya?
Usir mereka semua.
Diem aja, keadaan lagi begini kok diem sih?
Kak, tadi proyek yang sedang kita bangun rubuh, Kak.
Dan menimpa para pekerja.
Ada 16 pekerja yang meninggal.
Kamu harus bertanggung jawab. Iya, betul.
Tanggung jawab.
Gak mungkin Mas Arta membangun pasti bagus.
Nggak mungkin rubuh, kenapa bisa rubuh sih?
Ini adalah proyek yang dipegang langsung oleh.
Dan menurut laporan dari para karyawan,
Pak Darman memerintahkan mandor untuk menggunakan bahan yang di bawah standar.
Dan mengurangi bahan bangunannya, Kak.
Gara-gara tuh orang.
Kenapa mereka semua harus ke sini?
Harusnya ke rumah Darman dong.
Pak Harto.
Keluar, woi.
Pak RT.
Aku udah coba bicara sama mereka, tapi mereka nggak ada yang peduli.
Mas Arta selama ini gak pernah mau dengerin saya.
Saya udah bilang.
Darman itu bukan orang baik-baik.
Selalu aja gak pernah mau denger.
Telepon juga nggak diangkat lagi.
Dari tadi dicoba gak pernah diangkat teleponnya.
Aku punya kabar buruk lain yang ingin aku sampaikan ke kamu.
Cepetan kasih tahu.
Mas Artaka.
Ini semua gara-gara Pak Darman, kan?
Dia yang mengendarai mobil itu dan Mas Arta ada di dalamnya.
Hanya Tuhan yang tahu, Kak.
Apa niat busuk Pak Darman sama Mas Arta?
Terus Papa gimana keadaannya sekarang?
Aku mau lihat keadaan Papa.
Oke, sekarang juga kamu antarkan saya.
Saya mau lihat Mas Arta.
Kang, jangan sekarang, Kang.
Keluar! Keluar kamu, oi!
Maju.
Masuk.
Ayo.
Turun.
Tahan mereka.
Keluar, keluar, keluar.
Keluar. Jangan sampai kabur.
Halangi mereka!
Kita mau menanyakan masalah korban kecelakaan.
Apa kalian keluarga Pak Arta dan Pak Darman?
Maaf, yang dapat diselamatkan korban hanya satu orang.
Dan sekarang kondisinya dalam keadaan koma.
Aku

Mas Arta masih hidup.
Dia selamat dari kecelakaan itu.
Tapi dia koma sekarang.
Papa di mana sekarang?
Raina mau lihat papa.
Papa kamu akan segera dipindahkan ke ruang ICU.
Kamu ngapain masih di sini?
Kamu gak usah ngurusin orang yang gak tahu diri ini.
Dia masih beruntung ada anaknya.
Papa kamu kasihan dia harus berjuang sendiri.
Sementara kamu tidak mau nemenin dia.
Kamu tuh kelewatan ya.
Bukannya ngurusin papa pindah rumah sakit ke Jakarta.
Kamu malah sibuk nemenin ini cewek.
Pak.
Dokter, saya ingin kakak ipar saya segera dipindahkan ke rumah sakit di Jakarta.
Kondisi Pak Arta sekarang tidak stabil.
Saya khawatir kalau dipindahin sekarang.
Tapi fasilitas di rumah sakit ini tidak memadai, dokter.
Saya khawatir kondisi dia akan semakin parah.
Baik, kalau begitu Bapak tanda tangani surat pindahnya.
Pak Arta. Oke. Afif, ayo kita urus pemindahan papa kamu.
Cepet. Ambil.
Keluar.
La ilaha.
Illallah.
Kamu ada di mana?
Kenapa kamu belum datang?
Mama aku udah mau dimakamin.